Dapat cewek, cantik, masih muda lagi. Iya bang, bener. Mau sih saya bang. Tapi kok saya jadi takut ya bang? Ayo cabut. Iya bang, iya. Udah, aku nggak mau lari lagi, aku capek. Tapi kita harus lari tetap. Nggak mau, pakai mobil aja atuh dia. Pak. Pak, berhenti, berhenti, Pak. Pak, kita boleh numpang nggak? Boleh, boleh. Saya duduk di depan aja ya. Nggak bisa di depan, nggak.
Bisa bertiga. Ya, kalau mau di belakang. Oh, ya udah. Ayo. It's a cow! Sapi, sapi!
Bukan, itu kambing.
Bilang lu tungguin mereka biar gua yang negrap si Opi. Ah, apa? Lu tungguin mereka.
Dari ujung kaki sampai ujung kepala. Kamu harus bayar aku mandi di air bunga 7 hari 7 malam.
Rambut aku juga stres, rambut aku harus ke psikiater. Jangan pegang aku. Kak, kok kita malah di sini? Ayo, anak-anak. Ayo, anak-anak, tuh semua ayo kita cari makan dulu. Ya. Ayo, ayo, ayo, ayo. Ayo, Tip, lu bawa anak-anak cari makan aja. Oh, oke, Bang. Ayo, kita cari makan dulu. Udah, nggak apa-apa. Pada lapar. Udah aman, ayo. Udah, nggak apa-apa. Ayo, cari makan. Pokoknya kalian makan apa saja, sepuasnya, oke? Neng, kita istirahat dulu yuk. Ayo. Terus
Anak-anak gimana? Udah, anak-anak kan cari makanan. Mereka pada lapar semua, kasihan mereka ya. Enggak, Pak. Saya mau pulang aja. Panas lagi di sini tuh. Tuh, panas.
Enggak, Pak, mau pulang aja sih. Ih, anak-anak, lepasin. Aduh, kita itu
Cari tempat pemukiman terdekat. Kita harus minta tolong. Ya, sabar ya. Yuk.